Ke rumah, kita bermalam di pinggir sungai.
Beginilah rekaman video amatir yang menampilkan sejumlah tim vaksinator COVID-19 di Kecamatan Tutar,
Polewali Mandar tertahan menuju lokasi pelaksanaan vaksinasi.
Karena sungai sedang meluap.
Lantaran program vaksinasi harus tetap dilaksanakan tepat waktu.
Tim vaksinator ini rela bertaruh nyawa.
Menyeberangi sungai yang sedang meluap dengan arus deras menggunakan rakit bambu.
Selain harus menyeberangi sejumlah sungai.
Tim vaksinator juga harus melintasi jalan yang rusak parah.
Seperti yang terlihat pada Minggu malam.
Buruknya infrastruktur jalan apalagi usai diguyur hujan.
Membuat perjalanan tim vaksinator di daerah ini dilakukan hingga malam hari.
Kendati untuk menjangkau daerah pedalaman di daerah ini harus melalui medan berat.
Tak membuat tim vaksinator di daerah ini putus asa.
Mereka tetap semangat bekerja dengan harapan seluruh warga bisa menerima suntikan vaksin COVID-19. Daerah Tutar adalah daerah yang pedalaman luar biasa, bahkan sampai kita sampai tengah malam jam 12 baru pulang. Tiba di puskesmas, kita istirahat, pagi lagi lanjut lagi. Apa yang jadi kendala, Dok? Ya. Yang membuat tim ini selalu kesulitan?
Tidak mau tidak mau kita harus menunggu masyarakat datang ke rumahnya.
Meski harus bertaruh nyawa, tim vaksinator di daerah ini berharap warga memberikan dukungan.
Salah satunya dengan mendatangi lokasi vaksinasi untuk menerima suntikan vaksin.
Sesuai waktu yang telah ditentukan.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.